Veronica saja yang perlu diperhatikan, Dok.
Akan ada anak yang selalu seperti itu, Bu.
Jennifer itu tidak pelit untuk memberikan contekan.
Debbie tidak pelit untuk memberikan makanan.
Nah, dan itu membuat Veronica nyaman berada di zona itu.
Lebih baik saya atau Idan?
Eh, kayak
Dang, dang, dang, dang.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
ya ampun jangan tolong
Aku mau sugar atuh.
Mendingan sekarang sering-sering lewat sini.
Soalnya saya berempat sama si Aceh.
Suka nongkrong di sini rumah si Akum.
Ya, biasanya juga ada si Aceng, tapi.
Kali ini si Acehnya tidak ada.
Ada, Kang Dadang.
Tadi kan barusan lompat ke dalam.
Sakit atuh kum.
Iya, Kang Dadang.
Cici pasti setiap hari lewat sini. Cici permisi ya. Ya, ya. Assalamualaikum.
Pulang yuk, kenyang.
Ayo, anak-anak kasihan lagi di taman bermain.
Sabar dulu atuh, tenang aja.
Sok pesan lagi.
Pesan apa lagi, Bos Idan?
Tenang, sabar aja.
Siapa tahu nanti ada pedagang lewat ya.
Naga.
Tuh ada.
Veronica saja yang perlu diperhatikan, Dok.
Akan ada anak yang selalu seperti itu, Bu.
Jennifer itu tidak pelit untuk memberikan contekan.
Debbie tidak pelit untuk memberikan makanan.
Nah, dan itu membuat Veronica nyaman berada di zona itu.
terima kasih kosong
Boleh saya tanya?
Pak Saum lebih memilih berladang bersama saya.
Daripada Pak Saum bekerja di warungnya Kang Koswara.
Malu Bapak sama Koswara.
Kerja baru beberapa hari.
Hampir selusin piring.
Milik Koswara pecah sama bapak.
Bapak juga sering salah mengembalikan uang.
Kok ada orang yang tega menipu?
Bapak salah mengembalikan uang.
Tapi mereka tidak mengaku.
Jujur, Pak Saum.
Saya pernah melakukan itu.
Suatu hari saya ingin pergi ke pondok pesantren.
Uang hanya cukup untuk makan.
Untuk ongkos tidak cukup.
Saya hanya bisa berdoa.
Semoga saya bisa sampai pesantren.
Saya membayar makan.
Lalu saya menghitung uang kembalian.
Dan ternyata bapak tua itu salah mengembalikan uang saya.
Saya tidak tahu harus bagaimana.
Apakah saya harus bersyukur atau berdosa?
Saya buru-buru pergi sebelum bapak tua itu menanyakan uang kembaliannya.
Dengan kelebihan uang itu akhirnya saya bisa sampai ke pondok pesantren, Pak Saum.

saya bisa pergi ke pondok pesantren pak sau
2 bulan kemudian, saya kembali ke warung itu.
Tapi warung itu sudah tidak ada, Pak Saum.
Sampai sekarang saya tidak pernah melihat orang tua itu lagi, Pak Saum.
Saya masih teringat wajah orang tua itu, Pak Saum.
Dan kalau saya mengingat itu,
Hati saya gelisah.
Saya merasa berdosa.
Seorang profesor tertipu oleh bisnis investasi bodong.
Orang yang sekolah tinggi ditipu oleh orang yang tidak sekolah.
Rekayasa berita untuk black campaign.